Habis nggak pernah ada laporan duitnya tuh laundry.
Jadi sebenarnya ada apa enggak sih tuh laundrynya?
Lu kebangetan ya.
Masa bini gue sendiri gue tipu?
Itu sama aja lo menghina gue.
Puput mau main ke sini, Bu.
Malah saya senang ada teman ngobrol.
Tuh kan, Beb.
Bu Aminah tuh seneng aku datang ke sini.
Lagian aku kangen sama dedek bayi.
Saya pamit dulu ya, Bu.
Aku berangkat dulu ya.
Kalau ada apa-apa.
Mari silahkan masuk.
Nggak usah masak.
Mendingan dengerin lagu klasik, Bu.
Supaya dedek bayinya cerdas.
Sebentar aja, anak-anak bentar lagi pulang.
Ndak usah, Bu.
Urusan makanan tuh gampang.
Ini supaya pertumbuhan bayinya tuh bagus ya.
Tanggung sebentar lagi.
Bentar lagi selesai.
Sekarang Bu Aminah duduk di sini.
Sini ya, duduk-duduk ya.
Biar urusan makanan nanti saya yang urus ya, Bu.
Ini namanya musik klasik, Bu.
Bagus untuk ibu.
Bagus juga untuk dedek bayinya.
kamu siang ini sibuk gak
Thank you.
Halo, Kel. Iya, baik. Kamu siang.
Ini sibuk gak? Temenin aku.
Makan siang yuk. Aku lagi seneng nih.
Nanti aja aku ceritain di sana.
Katanya meeting di luar kota 5 hari.
Gak taunya ada di Jakarta.
Masuk akal nggak sih, Pak?
Ya, masuk akal, Bu.
Jadi Bapak belain suami saya?
Nggak jadi naik mobil bapak.
Nggak sudi saya.
przekan kerja suaryun
Dia mana ya?
Apa udah pulang?
Gue pergi dulu ya.
Buru-buru, ada janji.
Kalau ada gue mah pasti semuanya beres.
Kalau laundryan yang baru.
Lokasinya di mana sih?
Di depan perumahan bagian nih.
Kan gue udah kasih tahu sama lo.
Ya, ini lupa, Bang.
Kan kagak pernah ke sono.
Gak pernah diajak sama abang.
Sekali sekali ajak dong.
Boleh nih, boleh.
Abang mau ke sana juga kan?
Ya habis, nggak pernah ada laporan duitnya tuh laundry.
Jadi sebenarnya ada apa enggak sih tuh laundrynya?
Lu kebangetan ya.
Maksud lo apa sih?
Masa bini gue sendiri gue tipu?
Itu sama aja lu menghina gue.
Muhyidd mau keluar dulu.
Udah laki banyak masalah, ditambah lagi masalah.
Lu keluar dulu aja cari anginnya.
Udah biarin aja dia pergi, dia cari angin dulu ya.
Kan lo juga sih yang suka cari masalah.
Baru pulang lo udah suguhin pertanyaan tuh yang banyak banget.
Udah sekarang masuk yuk.
Ntar tetangga lewat malah pada tahu semuanya lagi.
Nyak, ntar dulu.
Itu berita tentang kita ketipu bener-bener udah nyebar loh sekampung.
Kan udah bilang gue sama lo dari kemarin.
Kalau orang sekampung udah pada tahu semuanya.
Yaudah masuk yuk.
Aduh, aduh, nggak sabar ya, Bu, pengen gendong.
Aduh, pasti dedek bayinya nanti akan secantik kamu ya, Indri.
Wah.
tante puput yang beli
Besar nih.
Tante Puput yang beli.
Iya, soalnya mama kamu itu dari tadi dengerin musik klasik.
Jadi ndak sempet masak.
Tahu ndak, dedek bayinya dari tadi gerak-gerak terus, seneng dia.
Ganti baju dulu baru makan. Eh.
Sampai jumpa.
nah namanya baju
Sampai jumpa.